Ya, kalau kita berbicara soal Kabinet Indonesia Bersatu kemarin kan memang nggak banyak menteri perempuan ya.
Ada Retno Marsudi, kemudian Yohana Yambise, Puan Maharani, Aha, Menkes, terus satu lagi Bu Susi, nah lupa kan. Iya, ada juga Menkes ya kan? Tapi ternyata memang para wanita yang jadi menteri ini memang hebat-hebat semua.
Satu itu seperti kita omongin tadi bahwa Retno Marsudi ini mungkin ada sisi lain yang kita banyak orang yang belum tahu sebenarnya apa yang sudah dilakukan dan sisi lain dari yang di belakang Retno Marsudi itu seperti apa.
Iya, karena terlihat sangat keren, tegas, mewakili Indonesia ya, menjalin hubungan diplomasi dengan negara-negara lain di luar sana.
Nah, Anda kepo gak sih kira-kira seperti apa ya seorang Retno Marsudi menjalani kehidupan sehari-harinya dan bagaimana jalan panjang karirnya itu ya hingga akhirnya menjadi seorang menteri luar negeri perempuan pertama.
Di Indonesia. Ini dia nih perbincangannya bersama dengan anchor Aziza Hanum dalam segmen Breakfast With.
Gedung Pancasila ini berada di Komplek Kementerian Luar Negeri, tempatnya di Jalan Pejambon, Jakarta.
Kedatangan saya kali ini ke sini bukan untuk membahas lebih jauh tentang Gedung Pancasilanya. Cuman saya sudah janjian sama seseorang yang menurut saya sangat spesial untuk saya pribadi dan juga mungkin untuk masyarakat Indonesia.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Retno Marsudi.
Saya cukup beruntung bisa bertemu Menteri Luar Negeri perempuan pertama di Indonesia ini di tengah-tengah jadwal sibuknya.
Tidak hanya bertemu, saya juga akan mencari tahu sisi lain seorang Retno Marsudi di luar sosoknya menjadi ujung tombak diplomasi Indonesia di kancah dunia.

Berarti ini tandanya ibu lagi ngatur banget semua asupannya.

Aku udah nggak makan karbo, nggak makan minyak, nggak gorengan enggak, gula atau manis enggak.
Sudah berapa lama, Bu?
Sebenarnya udah jadi bagian dari lifestyle ya, tetapi intensif 7 bulan dan kurang banyak.
Jadi semangat begitu turunnya banyak, yes.
Dapat. Luar biasa turun banyak karena sarapannya aja diganti sama olahraga ya Bu ya.
Ini sekarang kalau di meja, biasanya Nah, ini aku
Biasanya makannya begini.
Jadi pagi itu di rumah udah minum kopi sekali.
Tapi begitu sampai kantor itu biasanya teman-teman kasih aku kopi lagi.
Kasih dopeng dulu.
Kasih doping kopi lagi.
Terus buah, yang paling pasti buah.
Terus kalau misalnya masih lapar, telur putih.
Kenapa putihnya doang?
Kuningnya konon banyak kolesterolnya.
Baiklah, karena ibu lagi ngatur makanannya, aku bawa surprise untuk ibu.
Mana surprise-nya? Boleh di kesinikan?
Kita dengar-dengar katanya Ibu lagi suka banget sama poke bowl.
Ini pasti kemakan banget kan ya, Bu?
Banget, aku suka banget nih.
Jadi biasanya kalau pesen kan biasanya bawahnya ada nasi.
Negara yang belum pernah Ibu datengin dan pengen banget Ibu datengin itu ke mana sih?
Hampir semuanya udah. Semuanya udah.

Tapi aku pengen sebenarnya safari di Afrika.
Itu aku.
Dari semua negara yang pernah Ibu datengin atau yang pernah Ibu tinggalin selama masa tugas,
Mana yang paling Ibu kangen dan punya kesan mendalam?
Aku Belanda suka.
Sukanya karena sepeda.
Karena masalah simple.
Sepeda di sana punya jalan sendiri, punya lampu merah sendiri.
Pernah hilang nggak, Bu, sepedanya?
Langganan banget ya di sana.
Waktu dia sekolah hilang beberapa kali.
ibu tau gak sih
Tapi bukan cuman ibu yang kangen sama semua yang di sana.
Karena di sana juga dan aku sudah mengumpulkan sesuatu.
This is another surprise for you.
Jadi aku sempat mengontak beberapa teman-teman PPI di sana untuk membuat sebuah video greeting.
Ini mantan atase pendidikan.
Sayang banget sama kita semua.
Suka ngasih makan.
Bagaimana menjadi duta Indonesia yang oke banget di belahan dunia.
Harapan saya sih Bu Retno lanjut jadi menteri. Yeay! Saya diplomasi.

Di semua benua.
Amerika, di Timur Tengah, di Eropa.
Sebagai perempuan, saya kira Bu Retno punya sentuhan khusus sebagai Menlu.
Jadi semoga jadi lagi, Bu, ya. Saya doakan yang terbaik. Amin. Baiklah.
Mau masuk ke dapurku yang Iya, Ibu, kami happy. Thank you. Iya, silakan Ibu mungkin mau diselesaikan dulu.

Bisa pagi pakai batik, terus kemudian ganti PSL, ganti smart casual.
Terus kemudian jadi apa namanya?
Tergantung acara dan attire code-nya seperti apa. Ibu katanya hobinya tuh belanja.
Ngilangin bete terus belanja katanya. Kalau lagi stres ya.
Stres harus belanja. Jadi kalau di rumah kalau udah bilang anak-anak kalau pas di rumah dia.
Mami mau ke mana?
Mau belanja baju.
Dia bilang gini, "Kamu lagi stres ya?"
Kamu lagi stres ya?
Ibu ketemu sama Pak Agus juga pas dari zaman kuliah?
Tetangga, tetangga kos. Tetangga.
Jadi aku nomor 4 rumahnya.
Di tengah-tengah ada tanah kosong nomor 6.
Dibatasin sama tanah kosong pada saat itu.
Jadi istilahnya pek nggo, ngepek tonggo. Apa? Ngepek tonggo.
Pek tonggo itu dapat tetangga.
Oh, udah sama tetangga.
Terus gimana tuh akhirnya cinta bersemi di tengah tanah kosong?
Mah kita pacaran tuh 7 tahun kali ya.
Ini aku juga penasaran sih, apa sih, Bu, dalam hidup yang belum tercapai?
Aku udah diberi rezeki yang luar biasa.
Diberi keluarga yang luar biasa.
Udah, Tuhan udah.
Terlalu baik banget sama aku.
Mudah-mudahan di sisa waktu.
Masih bisa berbuat baik. Itu aja.
Kalau saya selalu ingat.
Dulu saya cuma bisa makan telur pun itu seperempat atau separuh.
Itu masa, aduh, kalau cerita suka terus kemudian berlinang air mata. Makan.
Waktu kos itu ayam tuh harus disuwirkan.
Jadi kita bilangnya gudeg suwir.
Karena nggak bisa kalau ambil ayam paha atau ayam dada kan mahal.
Jadi supaya bisa makan ayam tapi tidak mahal.
Supaya oh ya ada rasa ayam tapi nggak mahal.
Jadi kalau sekarang aku selalu bilang, oh ya Allah, aku berangkat dari telur seperempat, telur separuh.
Sekarang aku bisa seperti ini, nikmat apa lagi.
Eka Pustaka. Luar biasa.
Tidak terasa, mobil kami pun tiba di kantor Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Saya pun mendapatkan kesempatan untuk menyaksikan langsung.
Momen saat Ibu Retno Marsudi mewakili Kementerian Luar Negeri.
Menerima penghargaan inovasi pelayanan publik.
Yang diberikan langsung oleh Wakil Presiden Republik Indonesia, Jusuf Kalla.
Tapi sepertinya kita harus say goodbye di sini karena Ibu mau Terima kasih.
Terima kasih banyak. Terima kasih banyak ya, Ibu. So I'll see you again.
thank you sukses selalu sehat
Selalu sehat ya, Bu.
Next time ketemu kesempatannya lebih lama, lebih seru lagi. Seminggu.
Seminggu bersama Ibu Retno Marsudi.
Baiklah, jadi itu tadi saya udah sarapan bareng sama ibu.
Terus kita tahu another side of Ibu Retno Marsudi itu seperti apa.
Dan harus berakhir di sini karena agenda kerjanya Ibu masih panjang sekali hari ini.
Tapi thank God semuanya berjalan dengan lancar.
Dan semoga banyak sekali nilai-nilai baik yang bisa Anda ambil.
Dari percakapan dan juga Breakfast with Menlu Retno Marsudi.
Aziza Hanum, Baramaestro, Devi Fitriani, Jakarta.